Meski tidak sedikit netizen yang mendukung aksi hacker Bjorka.
Tentu ulahnya yang membocorkan data pribadi masyarakat adalah melanggar hukum.
Perburuan terhadap Bjorka pun dilakukan pemerintah.
Rabu 14 September, pemerintah melalui Menko Polhukam Mahfud MD mengklaim
Mengetahui identitas peretas atau hacker Bjorka.
Saat ini tim Satgas Pelindungan Data yang di antaranya BIN dan Polri.
Masih menyelidiki keberadaan Bjorka.
Usai pemerintah mengklaim mengetahui identitas Bjorka.
Sejumlah remaja namanya mencuat dituding sebagai Bjorka.
Gambaran-gambaran pelakunya sudah teridentifikasi dengan baik oleh BIN dan Polri.
Tetapi belum bisa diumumkan.
Gambaran-gambaran siapa dan di mananya itu.
Kita sudah punya alat.
Untuk melacak itu semua.
Di Madiun, Jawa Timur, kepolisian resor setempat mengamankan seorang pemuda berinisial MA 21 tahun.
Yang diduga pemilik akun Bjorka pada Rabu malam sekitar pukul 18.
Pemuda yang diamankan diperiksa di kantor Mapolsek Dagangan Kabupaten Madiun.
Hingga Kamis dini hari dan dilakukan secara tertutup.
Dari keterangan pihak keluarga, MA sehari-hari bekerja berjualan es bersama seorang temannya.
Di tepi jalan dagangan.
Tidak hanya MA, pemuda asal Madiun.
Seorang remaja berusia 17 tahun asal Cirebon, Jawa Barat.
Juga dituding sebagai Bjorka sejak Rabu. Apa namanya, hindari banyaknya kita pasang
Remaja MS yang ditemui di rumahnya di Desa Kelayan, Kecamatan Gunung Jati, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat.
Pada Kamis siang mengaku terkejut dituding sebagai Bjorka.
Dirinya mengaku tidak paham dunia hacker dan akun Instagram juga sempat diretas.
Kemarin lusa pagi, gimana waktu itu?
Waktu itu langsung di tag.
Langsung disuruh ngaku, kamu anggotanya Bjorka ya segala macam, begini begini begini.
Anak dalamnya begini begini gini.
Ya Allah dalam hati tuh, kenapa begini sih gitu.
Aksi hacker Bjorka membocorkan data pribadi masyarakat tentu melanggar hukum.
Sejumlah data pribadi pejabat juga sempat dibocorkan.
Salah satunya data pribadi Wakil Ketua

Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa Mohaimin Iskandar.
Akibat nomor ponselnya dibocorkan, Muhaimin mengaku sejak Selasa pukul 9 malam.
Ponselnya langsung menerima banyak pesan singkat dari nomor yang tidak dikenal.
Ya, saya merasa dirugikan dengan dibocorkannya data saya.
Ya, saya sudah menutup handphone saya, mengganti dengan nomor baru.
Ini menunjukkan lemahnya resistensi IT negara gitu.
Ini darurat teknologi informasi, darurat IT.
Meski pemerintah merespon aksi Bjorka dengan memburu,
Namun menurut pakar keamanan siber dari Vaksincom, Alphonse Tanujaya,
Memburu Bjorka tidak akan menyelesaikan masalah.
Kebocoran data pribadi di Indonesia sudah akut.
Karena data yang dijual semakin hari semakin lengkap.
Sampai saat ini, data yang dibocorkan Bjorka.
Sampai nama ibu kandung dan nomor kartu keluarga. Ini berbahaya jika sampai.

Lama akan muncul Bjorka-Bjorka lain. Jadi, akar permasalahannya bukan di Bjorka. Saya setuju apa yang dilakukan Bjorka itu melanggar hukum. Silakan ditindak.
Kalau memang penegak hukum lebih pintar.
Ini seperti ngadu-ngadu pintar saja.
Bisa menangkap Bjorka dan ingin melakukan proses hukum.
Ya itu memang melanggar hukum, diproses.
Tetapi jika tidak melakukan pembenahan ke dalam, pengelolaan data yang baik,
Seperti data kartu keluarga yang sekarang bertambah kualitasnya.
Jadi bocor juga tidak dibenahi.
Ya, percuma.
mau ditangkap tidak dibenahi
Ditangkap atau tidak ditangkap Bjorka.
Jika tidak ada pembenahan, data akan bocor.
Dan makin hari kualitasnya akan makin bagus.
Kalau kualitas data yang bocor makin bagus, artinya masyarakat makin menderita.
Di era digital saat ini, informasi atau data pribadi masyarakat menjadi sesuatu yang sangat penting.
Menteri Keuangan Sri Mulyani bahkan sempat mengingatkan pemerintah dan masyarakat.
Harus waspada dengan data karena sudah menjadi tambang emas.
Tim Liputan CNN Indonesia.